Kita ke informasi lain, kantor wilayah Kementerian Agama Provinsi Jawa Barat menyatakan
Kurikulum yang diajarkan di semua jenjang pendidikan Ma'had Al Zaitun.
Sudah sesuai dengan kurikulum yang diberikan Kementerian Agama.
Namun Kemenag Jabar mengakui ada beberapa hal yang luput dalam pengawasan.
Pelaksana Harian Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Jawa Barat, Ali Abdul Latif.
Menyatakan kurikulum yang diajarkan pada semua tingkat pendidikan di Ma'had Al Zaytun.
Mulai dari Madrasah Ibtidaiyah, Madrasah Sanawiyah, Madrasah Aliyah, serta Pondok Pesantren.
Sudah sesuai dengan kurikulum dari Kementerian Agama.
Pengawasan terhadap sistem pembelajaran dan penggunaan anggaran bantuan operasional sekolah.
Juga rutin dilakukan di setiap akhir masa semester.
Namun Ali mengakui ada beberapa materi dari internal pesantren yang luput dari pengawasan.
Sehingga muncul kontroversi seperti yang terjadi saat ini.
Pihak Kemenag Jawa Barat saat ini masih menunggu hasil evaluasi yang tengah dilakukan.
Oleh Kementerian Agama. Mungkin ya beberapa hal terkait yang sedang ramai dibicarakan saat ini, ya ada beberapa hal yang mungkin itu menjadi ranah pelaksanaan pembinaan kita, juga ada yang mungkin itu internal pesantren yang kadang-kadang mungkin luput dari pengawasan.